Ya, dan selanjutnya Gubernur dan Deputi Gubernur Bank Indonesia hari ini dikukuhkan dalam sidang paripurna DPR RI.
DPR berharap dengan terpilihnya Perry Warjiyo dan Deputi Gubernur BI Dodi Budi Waluyo.
Keduanya dapat bekerja sama menjaga stabilitas nilai tukar rupiah dan angka inflasi.
DPR RI secara resmi menetapkan Perry Warjiyo sebagai Gubernur BI dan Dodi Budi Waluyo sebagai Deputi Gubernur BI.
Sebelumnya Perry Warjiyo dan Dodi Budi Waluyo terpilih secara aklamasi oleh Komisi Keuangan DPR.
Peri akan menggantikan posisi Agus Martowardoyo yang akan pensiun Mei mendatang.
Pelantikan Gubernur BI akan dilakukan pada 23 Mei 2020.
Kami berharap untuk di situasi ekonomi global yang masih belum bersahabat ini.
Apalagi sekarang dihadapkan.
Pada situasi potensi terjadinya perang dagang antara RRC dengan Amerika.
Dan kecenderungan nilai tukar rupiah yang semakin relatif volatil ya, sangat labil sekali.
Kami berharap untuk kerja keras dari para deputi Gubernur BI dan Gubernur BI sendiri.
Untuk bagaimana menempatkan fundamental rupiah secara kuat.
Dengan menguatkan pula, jangan melupakan potensi ekonomi mikro yang ada di situ.
Saya punya hitungan tersendiri ya, berkaitan dengan masalah nilai tukar rupiah.
Beberapa kali saya sampaikan, jangan sampai nilai tukar rupiah melebihi ambang batas psikologis.
Yang sekarang itu Rp15.000 per US dollar.
Karena kalau melewati batas psikologis 15.000 US dollar per rupiah.
Tentunya itu akan terjadi hal-hal yang tidak kita harapkan terjadi.
Sekarang ini secara real sekitar 14.000 sebetulnya.
ditahan oleh bank indonesia sekitar rp tiga belas tujuh ratus tujuh puluh an dan seterusnya

Sehingga ini hal yang sangat serius buat kita semua. Tidak.
Buat pemerintah, tapi juga para pelaku ekonomi.
Harus cermat betul, harus waspada betul karena nanti akhir April atau awal Mei.
Pasti akan terjadi situasi yang semakin meruncing dalam kaitan istilahnya potensi perang dagang itu.
Sehingga dalam kaitan negara-negara emerging countries.
Ini sering kali sangat ketergantungan pasar ya.
Jadi marketable value ini harus betul-betul di.
jangan sampai hanya tergantung pada pasar global
Jangan sampai hanya tergantung pada pasar global.
Tetapi ekonomi-ekonomi kreatif, ekonomi-ekonomi yang menyentuh kerakyatan.
Itu harus segera dimaksimalkan. Ya.